Ribuan penggemar dari berbagai daerah di Indonesia Selasa malam membanjiri Kompleks Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah untuk menyaksikan konser diva dunia Mariah Carey.
Selama hampir 2 jam, penggemar dimanjakan oleh lagu-lagu hits diva pop berumur 48 tahun ini. Inilah aksi panggung diva pop dunia Mariah Carey saat membawakan lagu-lagu hitsnya dalam konser Borobudur Symphony 2018. Dalam konser, Mariah Carey membawakan 18 lagu andalannya. Peraih 5 penghargaan Grammy.
Grammy Awards ini juga tampil sopan dan elegan di atas panggung.
Suara sang diva pun mampu membuat penggemar terpesona sekaligus bernostalgia.
Sambil ikut bernyanyi, sekitar 8.000 penonton dari berbagai daerah ini tampak memadati lapangan Lumbini, Kompleks Taman Wisata Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah pada Selasa malam.
Sengaja digelar sebagai ajang promosi dan menggaungkan Candi Borobudur ke dunia internasional.
Sehingga efeknya akan menarik wisatawan untuk berkunjung ke Candi Borobudur.
Rencananya, pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur, Prambanan, dan Ratu Boko.
Akan kembali menggelar konser penyanyi top dunia sehingga bisa mendongkrak angka kunjungan wisatawan.